Inilah pesawat komersial terbesar milik maskapai Emirates yang berhasil mendarat dengan mulus di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali Kamis sore.
Pendaratan pesawat komersial terbesar untuk pertama kalinya di Indonesia ini pun disambut dengan penyemprotan air dari dua kendaraan water cannon saat pesawat menuju lokasi parkir.
Pesawat Airbus 380-800 dari Dubai ke Denpasar ini mengangkut sekitar 480 penumpang.
Guna menyambut wisatawan dari pesawat komersial terbesar ini, Gubernur Bali dan Wakil Gubernur Bali pun memberikan untaian kalungan bunga.
Secara spesifikasi, pesawat Airbus 380-800 mampu menampung hingga 814 tempat duduk.
Namun secara komersial, pesawat ini hanya diisi 600 tempat duduk yang tersebar di lantai utama dan lantai atas.
Pesawat ini sendiri memiliki panjang 72,7 meter dengan panjang sayap.
79,8 meter. Pesawat ini menggunakan mesin Rolls-Royce Trent 900 dengan masing-masing dua turbin di sisi kanan dan kiri.
Kecepatan jelajah Airbus 389-800 mencapai 0,85 Mach.
Dengan jumlah penumpang maksimum mampu menempuh 15.000 km.
Berat maksimum Airbus 380-800 konon mencapai 562.000 kg.
Namun jika tanpa bahan bakar, beratnya hanya 361.000 kg.
Kalau melihat ke areal dalam pesawat, Airbus 380-800 ini memiliki dua lantai.
Panjang kabinnya mencapai 50,68 meter.
Lebar lantai utama atau lantai bawah 6,58 meter dan lebar lantai atas 5,92 meter.
Pesawat komersial terbesar yang mendarat di Bali ini memiliki tiga tipe kelas.
Kelas pertama atau first class, kelas bisnis, dan kelas ekonomi.
Pesawat ini memiliki sebuah minibar.
Dengan pramugari yang siap melayani.
Jumlah kemewahan ditawarkan bagi penumpang first class.
Mulai dari kursi yang bisa diubah menjadi tempat tidur,
Kulkas dengan aneka minuman per tempat duduk.
Hingga hidangan lezat yang bisa disantap dari tempat duduk.
Di kabin first class bahkan ada dua kamar mandi.
Selain shower, juga dilengkapi dengan wastafel dan tentunya toilet duduk.
Termasuk berbagai perlengkapan mandi yang bisa digunakan selama dalam perjalanan panjang.
Selama ini, maskapai Emirates.
Melakukan dua kali penerbangan dalam sehari.
Untuk rute Dubai Denpasar dengan pesawat berbadan sedang.
Namun, pesawat komersial terbesar ini akan melayani satu kali penerbangan saja.
Rute Dubai Denpasar Dubai.
Penerbangan lain ke Bali tetap menggunakan pesawat yang berbadan sedang.
Sebenarnya, pesawat Airbus 380-800 jenis ini.
Pernah mendarat darurat di Bandara Soekarno-Hatta 4 Mei 2012 lalu.
Pesawat rute Sydney Singapura saat itu.
Jakarta karena ada penumpang sakit.
Kita sangat bersejarah buat Indonesia karena pertama kali 38.

Di Indonesia melalui Bandara I Gusti Ngurah Rai.
Pak, sebenarnya ada beberapa bandara yang di Indonesia yang siap untuk kedatangan pesawat besar kayak ini, Pak?
Dari hasil assessment sebenarnya ini baru pertama kali kita di Bandara I Gusti Ngurah Rai.
Yang jelas kita di Bandara P1 Yogyakarta Internasional siap.
Bali sudah siap, yang lainnya saya belum tahu.
Kedatangan secara reguler pesawat komersial terbesar di Bali ini diharapkan akan meningkatkan kunjungan wisatawan asing ke Pulau Dewata.